Setelah masuk dalam penyelidikan Ditjen Pajak, Google Indonesia melunak.
Kini otoritas pajak tersebut berharap raksasa internet itu kemudian bisa koordinat kooperatif.
Kemudian juga menyelesaikan kewajiban pajaknya.
Google Asia Pacific yang berkantor pusat di Singapura dan PT Google Indonesia menolak.
Dianggap sebagai badan usaha tetap.
Hal ini mendorong Ditjen Pajak membawa Google ke pemeriksaan bukti permulaan.
Atau setaraf dengan penyelidikan.
Ditjen Pajak mengancam bukti permulaan ini akan dinaikkan statusnya ke penyidikan.
Atau investigasi bila pihak Google menolak diperiksa.
Namun karena Google tidak bersedia dikenakan hukuman pidana perpajakan,
Maka Google bersedia dan rela diperiksa oleh otoritas pajak.
Ditjen Pajak menghitung total pajak yang harus dibayar Google.
Selama tahun 2015 sekitar 2,5 triliun rupiah.
PT Google Indonesia sudah berkantor di Indonesia.
Sejak tahun 2000.
Menteri Keuangan Sri Mulyani tidak main-main dengan ancaman memeriksa pajak Google.
Hingga ke ranah pidana pajak.
Menambah lagi daftar panjang ya Google yang dituntut di Eropa.
Kita tahu ada Inggris juga yang menurut Google agak lebih fair membayar pajak.
Kali ini di Indonesia melalui Menteri Keuangan kali ini.
Jika terbukti sengaja menghindari pembayaran pajak.
Pemerintah akan mengutip pajak lebih besar.
Kepala Kantor Wilayah Direktorat Jenderal Pajak Jakarta Khusus Muhammad Hanif mengatakan.
Penyidik pajak telah mendatangi kantor PT Google Indonesia pada 19 September 2016.
Kantor pajak menyatakan.
Dan nilai tambah yang terutang di tahun 2015.
Total pajak yang harus dibayar bisa lebih dari 400 juta dolar Amerika.
Bahkan jika terbukti bersalah,
Google Indonesia harus membayar denda 4 kali lipat dari jumlah seharusnya.
Hitungannya, tunggakan pajak Google Indonesia mencapai 418 juta dolar Amerika.
Atau setara dengan 5,5 triliun rupiah hanya untuk tahun 2000.